Ada warga negara Indonesia.
Rakyat kita yang masih.
Berada di bawah garis kemiskinan.
Ini tugas kita bersama.
PAN, Gerindra, partai-partai lain.
Partai di Indonesia punya orang-orang baik.
Dan punya orang-orang tidak baik.
Kita boleh punya jiwa.
Tapi kita juga harus introspeksi diri.
Sekarang bagaimana yang baik-baik.
Dari semua latar belakang.
Indonesia tidak bisa dibendung.
Tidak bisa atau tidak mau kerjasama.
Yang tidak mau diajak kerjasama.
Silahkan jadi penonton yang baik.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama.
Kita mau mengamankan kekayaan bangsa Indonesia.
Tidak boleh ada orang Indonesia yang lapar.
Tidak boleh ada anak-anak Indonesia.
Saya malu, saya dikasih pangkat jenderal.
Siang dan malam.
Kita berpikir, saya
Bagaimana rakyat Indonesia tidak ada yang lapar.